Setelah dilakukan olah tempat kejadian perkara di sekolah Az-Zahra.
Kepolisian daerah Lampung menduga penyebab jatuhnya lift barang.
Yang dinaiki 9 pekerja dari lantai 5 karena putusnya tali katrol lift.
Putusnya tali katrol ini diduga karena lift kelebihan beban saat dinaiki 9 orang pekerja.
Terlebih lagi, lift ini diperuntukkan untuk mengangkut barang, bukan untuk orang.
Selain melakukan olah TKP, polisi juga sudah memeriksa 4 orang saksi terkait peristiwa ini.
Keempat saksi ini berasal dari pihak sekolah Az-Zahra yang berada di Jalan DI Panjaitan,
Kelurahan Gotong Royong, Bandar Lampung.
Pihak sekolah Azahra membantah tuduhan menyembunyikan peristiwa kecelakaan ini.
Mereka mengaku sangat terkejut saat kejadian dan sempat tidak tahu harus berbuat apa.
Sehingga lalai melapor ke polisi.
Terkait laporan itu bukan kami tutupi sebenarnya.
Tapi karena memang semuanya soft dan ini posisi lagi libur.
Jadi nggak ada orang yang ramai di sini tuh.
Saat ini lift barang telah dipasangi garis polisi.
Para pekerja ini sedang melakukan pembuatan sport area dan kreatif area milik sekolah Azahra di lantai 6.
Proyek itu dimulai pada bulan April lalu dan harus selesai sebelum tanggal 17 Juli 2020.
Peristiwa lift jatuh ini terjadi sekitar pukul 16.30 di Sekolah Az-Zahra Rabu sore.
Lift barang ini jatuh saat digunakan oleh 9 orang pekerja bangunan di sekolah tersebut.
Akibat insiden ini, 9 orang pekerja menjadi korban.
Tujuh orang pekerja dinyatakan tewas dan dua orang mengalami luka.